Sekali lagi kami segenap keluarga dari CNN Indonesia mengucapkan turut berduka cita atas wafatnya Presiden ketiga Republik Indonesia B.J. Habibie di usia 83 tahun.
Bacharuddin Jusuf Habibie, Presiden ketiga Republik Indonesia, tutup usia di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta pada pukul 18.03 waktu Indonesia Barat.
Dan kini saya ajak Anda untuk ke RSPAD. Ini dia Presiden Joko Widodo yang juga tiba di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta bersama Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Dengan ditemani oleh putranya yang pertama untuk melayat di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Pada beberapa saat yang lalu.
Perkenankan saya atas nama seluruh rakyat Indonesia dan pemerintah menyampaikan duka yang mendalam, menyampaikan belasungkawa yang mendalam atas berpulangnya ke rahmatullah.
Bapak Profesor B.J. Habibie tadi jam
Bapak Habibie kita kenal.
Sebagai seorang ilmuwan kelas dunia.
Juga Bapak Teknologi Indonesia.
Serta beliau adalah Presiden Republik Indonesia.
Beliau berpulang ke Rahmatullah.
Dalam usia 83 tahun.
Dan nantinya dari
Akan dibawa ke rumah duka beliau di Kuningan.
Semoga keluarga yang ditinggalkan diberikan ketabahan, diberikan kesabaran.
Dan bisa melanjutkan apa yang dicita-citakan oleh Bapak Profesor B.J. Habibie semasa hidupnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Jokowi.
Saya sampai ke sini.
5 menit sebelum.
Ya.
biasanya dia sudah tidak ada
3 hari yang lalu saya sudah menengok beliau.
Tetapi juga sama tidak bisa berbicara dengan beliau karena memang kondisi sakit beliau.
Ada kesan-kesan dari Pak B.J. Habibie, pesan apa ya?
kesan apa ya
Selalu setiap persoalan persoalan yang ada di negara kita.
Baik yang berkaitan dengan persoalan ekonomi, persoalan kebangsaan.
Beliau selalu langsung menyampaikan solusinya, jalan keluarnya.
Beliau datang ke istana ataupun saya yang datang ke rumah Pak B.J. Habibie. Saya kira beliau adalah seorang negara.
Teladan dalam berkehidupan. Pak, momen terakhir yang diingat, terakhir, Pak. Itu tadi kita saksikan bersama.
Pernyataan bela sungkawa dari Presiden Joko Widodo yang didampingi.